Gak sanggup kehilangan lo. Gue sangat mencintai lo, Ratu, dan gue juga tahu lo.
Mencintai gue. Jadi kita pergi yuk. Jangan langsung kan pernikahan.

Meskipun itu di detik-detik terakhir. Besok aku akan menikah dengan Edgar. Tapi kenapa? Aku masih belum bisa melupakan.
Rama. Aku harus menemui Rama sekarang. Aku harus menemui Rama untuk yang terakhir kalinya.
Eh, anak papa mau ke mana?
Ingat, besok itu hari pernikahan kamu.
Kamu jangan pergi-pergi dulu ya.
Nanti kamu kecapean.
Kamu harus bisa jaga kondisi kamu.
Nih, Papa bawain makanan buat kamu.
Papa siapin ya.
Buat apa gue berdiri di sini?
Besok pagi Ratu sudah akan menikah.
Lu tahu kenapa gue ke sini, Dik?
Karena gue lagi sedih.
Gue udah kehilangan Ratu untuk selamanya, padahal.
Gue begitu mencintai dia, Dik.
Cinta itu pantas untuk diperjuangkan.
Tapi sekarang semua udah terlambat.
Karena Ratu akan menikah dengan Edgar hari ini.
akhirnya kamu datang juga
Rama. Akhirnya.
Kamu datang juga.
kenapa sih bu
Udah cari kamu.
aku sudah mencari kamu
aku sudah mencari kamu
Tapi kamu.
aku sudah mencari kamu
aku sudah mencari kamu
Sana.
Ibu cuma mau bilang bahwa perkataan ibu tentang Ratu itu benar semuanya.
Bahwa Ratu akan membuat Rama sakit hati terus.
Rama nggak usah mencintai Ratu lagi karena dia akan menikah dengan Edgar.
Ibu mau bilang kalau selama ini ibu tuh salah.
Salah gimana, Bu?
Yang bantu kita uang 30 juta itu ternyata bukan Rosa.
Tapi Ratu, Rama.
Gue sekarang udah tahu kenapa alasan lu menikah dengan Edgar.
Itu semua karena uang kan?
Karena lu nggak biasa hidup susah, Ratu.
Bahkan lu rela tidur sama dia demi hal itu.
sampai jumpa lagi
Jangan-jangan uang itu.
Jangan-jangan Ratu melakukan semua ini buat bantu ibu dan gue.
Dan gue malah maki-maki dia seperti itu.
Bu, Rama pergi dulu ya.
Bu, ini belum terlambat.
Bu, akad nikahnya 1 jam lagi dan Rama akan berjuang.
Untuk mendapatkan Ratu kembali, Bu.
Ya, ya, Ibu setuju.
Ya cepet ya lama semua.
Ratu, udah siap?
Wah, anak papa cantik sekali.
Kalau kakak kamu Dika ada di sini.
Dia pasti sangat setuju dengan Papa bahwa kamu cantik sekali.
Nanti kalau kamu udah siap, Papa ke sini lagi ya.
Papa mau cek penghulu dulu.
Sudah datang apa belum, ya.
Kamu ngapain ke sini?
Aku sangat mencintai lo, Ratu.
Dan gue juga tahu lo mencintai gue.
Jadi kita pergi yuk.
Jangan langsungkan pernikahan ini.
Pak, saya sudah siap.
Kapan akad nikahnya mau dimulai, Pak?
Sudah bisa, Pak Penghulu.
Tapi calon pengantinnya masih ada di ruang rias.
Sebentar ya, saya panggilkan.
Biar Pak, saya aja yang nyamperin.
Gue gak peduli akan semua itu, Ratu.
Gue gak peduli apa yang terjadi antara lu dan Edgar. Yang gue mau
Cuma lu kembali bersama.
Semuanya udah terlambat.
Sebentar lagi aku akan menikah dengan.
Jadi lu bener-bener nggak mau ikut?
Aku yang sekarang udah bukan aku yang dulu lagi.
Gak ada satupun kesempatan untuk gue lagi.
Sekarang sebaiknya kamu pergi.
Kalau itu yang emang lu mau.
Gue akan pergi sekarang.
Aku gak bisa jadi yang terbaik buat kamu.
Maafin aku selama ini.
Aku udah banyak nyusahin kamu.
Maafin aku juga karena selama ini aku nggak pernah bisa membuat kamu bahagia. Ratu, jangan pernah minta maaf sama gue. Karena
Lu sama sekali nggak salah.
Dan jangan pernah bilang bahwa lu gak pernah membahagiain gue.
Karena lo adalah sumber kebahagiaan gue, Ratu.
Justru harusnya gue yang minta maaf.
Karena selama ini gue selalu bikin lo sakit hati.
Maafin gue, Ratu.
Gue turut berbahagia atas pernikahan lo dan Edgar.
Tapi gue gak akan pernah memaafkan Edgar kalau dia menyakiti lo.
Mama.

Maafkan aku, Ratu.
Aku sudah memisahkan kamu dan Rama.
Tapi semua ini aku lakukan karena aku ingin membahagiakan kamu.
Ratu, apa kamu sudah siap?
Ini dia pengantinnya.
cantik sekali ya
kamu sudah siap
Sama sekali tidak membuat kamu bahagia, Ratu.
Apa akad nikahnya sudah bisa dimulai?
Ya sudah, dimulai saja akad nikahnya.
Tunggu sebentar.
Ada apa lagi, Edo?
Ada hal penting yang mau saya bicarakan dulu sama Ratu, Pak Ferry.
Saya hanya minta waktu sebentar, Pak.
Gar, kita mau ke mana sih?
Cepetan Pak, jalan Pak.
Apa sih ini?
Udah kamu diem aja, Ra.
Nanti kamu tahu sendiri kok.
Jalan terus, Pak.
Edgar ini ke jalan masuk.
Jangan masuk ke tempat yang sangat tinjunya, Rama.
Apa gitu?
Pak, berhenti, Pak.
Pak, stop, Pak. Saya bilang berhenti.
Sekarang jawab yang jujur.
Pak, tolong keluar sebentar, Pak.
Saya mau bicara sama Ratu.
Aku memang mau bawa kamu ke tempat ramah.
Kamu jawab yang jujur ya.
Kamu masih mencintai Rama, kan?
Kamu gak perlu jawab.
Aku sudah tahu bagaimana perasaan kamu sama Rama.
Pergilah ke Rama.
Tapi sebelumnya aku mau minta maaf sama kamu.
Karena aku udah bohongin kamu.
It's okay.
Aku tidak pernah sekalipun menyentuh kamu, Ratu.
Kamu masih suci, Ra.
Kamu tidak kotor.
Ini semuanya rencananya Joe.
Dia mau aku memiliki kamu selamanya.
Aku udah nolak.
Tapi dia malah mengurung aku bersama kamu di kamar itu.
Tapi aku bersumpah, Ra.
Tidak seujung jari pun aku menyentuh kamu malam itu.
Aku terlalu mencintai kamu, Ra.
aku terlalu mencintai kamu ratu
Aku nggak akan sanggup nyakitin kamu.
Sekarang kamu udah tahu semuanya.
Pergilah ke Rama.
Dulu aku pernah berjanji.
Aku akan selalu ngebahagiain kamu.
Kalau bersama Rama kamu akan bahagia.
sampai ketemu lagi
sampai jumpa lagi
jangan lupa like subscribe dan share
sampai ketemu lagi